Undang Pemilu yang menyebutkan putusan Bawaslu.
Untuk menyelesaikan pelanggaran administrasi pemilu berupa.
Undang Pemilu yang menyebutkan putusan Bawaslu, Bawaslu Provinsi, Bawaslu Kabupaten Kota.
Untuk menyelesaikan pelanggaran administrasi pemilu berupa.
Perbaikan administrasi terhadap tata cara prosedur atau mekanisme.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Tidak diikutkan pada.
Tahapan tertentu dalam penyelenggaraan pemilu.
Sanksi administrasi lainnya sesuai dengan ketentuan dalam undang-undang ini.
Menimbang bahwa setelah adanya penetapan hasil pemilu secara nasional.
Setiap perselisihan mengenai perolehan suara hasil pemilu diselesaikan oleh lembaga yang berwenang.
Dalam hal ini oleh Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Sehingga dengan alasan hukum tersebut.
Memberikan sanksi berupa perbaikan administrasi.
Pada pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Namun demikian, diperlukan sanksi administrasi lain kepada terlapor.
Atas pelanggaran yang telah dilakukan.
Menimbang bahwa Bawaslu terhadap hasil pemeriksaan.
Mengambil kesimpulan sebagai berikut.
Bawaslu memiliki wewenang memeriksa, mengkaji, dan

Tindakan terlapor yang tidak menerima keberatan saksi Partai Demokrat.
Dan melakukan pembetulan seketika.
Pada pemilu calon anggota DPR Partai Golkar.
Merupakan pelanggaran administrasi pemilu.
Berdasarkan ketentuan pasal 91 ayat 3.
Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Dan penetapan hasil pemilihan umum.
Mengingat Undang-Undang 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Peraturan Badan Pengawas Pemilihan Umum Nomor 7 Tahun 2020.
Tentang penanganan temuan dan laporan pelanggaran pemilihan umum.
Dan Peraturan Badan Pengawas Pemilihan Umum Nomor 8 Tahun 2020.
Tentang penyelesaian pelanggaran administrasi pemilu.
Memutuskan, menyatakan terlapor terbukti secara sah dan meyakinkan.
Melakukan perbuatan yang melanggar tata cara, prosedur, dan mekanisme.
Pada pelaksanaan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat nasional.
Memberikan teguran kepada terlapor untuk tidak mengulangi.
Atau melakukan perbuatan yang melanggar ketentuan peraturan perundang-undangan.
Demikian diputuskan pada rapat pleno.
Selaku Ketua, Loli Sihointi.
Bapak Puadi, Bapak Herwyn Malonda,
Pada hari Senin tanggal 25 bulan Maret tahun 2025.
Dan dibacakan secara terbuka dan terbuka untuk umum pada hari Selasa.
Tanggal 26 bulan Maret tahun 2000.
Sidang pemeriksaan laporan pelanggaran.
Dengan agenda pembacaan putusan telah selesai.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.